Menteri Komunikasi dan Informatika nonaktif Johnny G. Plate didakwa meminta uang 500 juta rupiah sebanyak 20 kali selama periode Maret 2021 hingga Oktober 2022.
Total dana yang terkumpul 10 miliar rupiah.
Uang itu diterima dari Irwan Hermawan selaku komisaris PT Solitech Media Sinergi melalui orang kepercayaannya, Windy Purnama.
Penerimaan uang itu juga melalui perantara Direktur BLU Bakti Kominfo, Anang Ahmad Latif yang diperintahkan Joni.
Selanjutnya Joni turut didakwa menerima uang atau beberapa fasilitas lain, di antaranya berupa perjalanan dinas hingga sumbangan sosial.
Antara lain ratusan juta rupiah bagi korban banjir di Flores Timur serta gereja GMIT di NTT.
Lokasi transaksi penyerahan uang dalam bentuk tunai.
Mulai dari di ruang tamu rumah pribadi Joni di Cilandak, Jakarta Selatan, serta ruang kerja Joni di kantor Kemenkominfo.
Joni juga didakwa sekitar 2022 mendapatkan fasilitas dari Jemi Sutiawan berupa sebagian pembayaran hotel bersama tim.
Selama perjalanan dinas luar negeri ke Barcelona, Spanyol, Paris, Prancis, London, Inggris, dan Amerika Serikat.
Dengan demikian, total uang yang masuk ke kantong Joni.
Mencapai 17,8 miliar rupiah.